Jadi imam itu tanggung jawabnya besar.
Bacaannya harus benar.
Imam yang menentukan sah atau tidaknya.
Kalau sholatnya tidak sah.
Silakan, bapak saya yang jadi imamnya.
Masa begitu saya jadi tidak enak ini.
Wah, saya jadi tidak enak.
Perkara kamu mau pergi ke mana?
Kamu yang memilih.
Tapi masa cuma 20 ribu, Pak?
Jangan jauh-jauh.
Ini. Makasih ya, Pak.
sampai jumpa lagi
di video selanjutnya
sampai jumpa lagi
Saya baru lihat.
Sekarang Ciraos sudah mulai ramai lagi.
Dari mana, Cek?
Mau daftar buat kerja keluar.
Kalau sama Ciyoyo mah gak usah khawatir.
Coba aja saya teh diizinin sama suami saya.
Pasti saya udah berangkat.
Saya permisi dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Ustadz, nanti yang syukur.
Al-Baqarah ayat 152. Fashkuruni azkurkum washkuruli.
Takfurun. Dan jika kamu mengingatku, niscaya aku akan mengingat kamu. Bersyukur.
Kepadaku dan
Dia hafal Al-Quran, Pak. Ali.
ustadz hebat waktu dulu di kampung saya
Kitab mu'ajjal. Iya, mahrojnya juga bener.
Bagus ngajinya. Aku.
Akan memberikan balasan.
Bapak itu siapa? Yang mana?

Ayat tentang bersyukur.
Di dalam sini juga sepi.
Semuanya terasa gelap.
Jadi imam itu tanggung jawabnya besar.
Bacaannya harus benar.
Imam yang menentukan sah atau tidaknya.
Kalau sholatnya tidak sah.
Imam yang nanggung dosanya.
Silakan, bapak saya menjadi imamnya.
Masa begitu saya jadi tidak enak ini.
Wah, saya teh jadi tidak enak.
Rapatkan safnya dan luruskan.
siap itu truk
Eh, Pak Mustaqim.
Assalamualaikum, Bu Yoyo.
Bu Yoyo, soal informasi mengenai kedatangan TKW di Kampung Ciraos ini.
Rupanya cuma satu yang dapat izin cuti.
Saya mau menginformasikan.
Tapi ya cuma Esi aja yang di approve cutinya.
Yang lain gak dapat cuti bagaimana, Ce?
Itu yang dari desa Cibareng.
Maksud saya yang dari Ciraos itu cuma Esi aja yang di approve.
Ada apa, Pak?
Ibu.
Sarapan dulu yuk bareng-bareng.
Gak usah, Kang. Saya mau kasih tau yang lain dulu.
Kasian nanti mereka udah siap-siap istrinya mau pulang.
Taunya cutinya nggak di approve.
Saya permisi kalau gitu.
Doi, lama bener sih nyucinya, Doi.
Lama bener nyucinya.
Enakan nyuci di kali.
Cuciannya juga kalau dibilas bisa sampai bersih, Ceng.
Di sini kan juga airnya banyak, Doi.
Iya, tapi pakai pompa air, Ceng.
Kalau dinyalain kelamaan bayar listriknya mahal.
Kasian banget sih.
Mau kasih kabar kalau tahun ini yang dapat cuti cuma si Esi.